Kamera dashboard milik seorang pengendara menjadi bukti aksi ugal-ugalan pemilik mobil sedan hitam di ruas tol Kebonjeruk, Jakarta Barat. Sedan melaju.

Lain di depannya. Sempat terjadi ketegangan saat pengemudi sedan hitam memotong laju secara paksa pengendara lain. Kanit Gakum Polrestro Jakarta Barat.
AKP Agus Suwito pada Rabu sore membenarkan peristiwa ini terjadi pada 17 Desember lalu. Sekitar jam 2 siang, yaitu terjadi di jalan tol Kebon Jeruk menuju Tomang. Bahwa saya sampaikan di kesempatan ini bahwa Satlantas Polres Metro Jakarta Barat belum menerima pengaduan atau laporan dari pihak yang dirugikan dengan.
Pasca viral, pihak Satlantas Polres Metro Jakarta Barat.
Meminta kedua pihak yang sempat bersitegang di Jalan Tol Kebonjeruk.
Untuk melaporkan kejadian tersebut ke polisi.